Ya, munculnya iklan berkonten atau bernuansa LGBT sebagai iklan di salah video musik untuk anak ini pun membuat heboh warganet.
Iklan ini diduga muncul di platform video yakni YouTube Kids.
Mengapa sebenarnya hal ini bisa terjadi dan bagaimana seharusnya pengawasan bagi konten yang ada di platform video ini?
Kita sudah terhubung dengan Heru Sutadi, Direktur Eksekutif Information and Communication Technology, ICT Institute.
Sebelumnya saya informasikan juga bahwa kami sudah berupaya menghubungi pihak YouTube dan juga Kominfo, namun belum bisa bergabung dalam dialog pada malam hari ini.
Saya akan langsung ke Pak Heru. Selamat malam, Pak Heru.
Selamat malam, Mevri. Ya.
Pak Heru, sebelumnya melalui pesan singkat YouTube Indonesia sudah menyatakan bahwa video dan iklan yang sedang ramai diperbincangkan ini sebenarnya tidak pernah ada di YouTube Kids maupun Supervised Experience di YouTube.
Tapi faktanya sejumlah warganet ini melaporkan hal ini.
Kemudian ada pemblokiran juga dari Kominfo dan juga akan didalami oleh KPAI.
Nah, menurut Pak Heru, apa sebenarnya alasan utama konten seperti ini bisa muncul sebagai iklan terutama di video-video untuk anak-anak?
Bagaimana prosesnya bisa sampai disusupi seperti itu? Apakah artinya kecolongan, Pak?
Ya, jadi kan memang iklan di YouTube itu kan ada dua macam.
Mempromosikan dari video yang mereka buat gitu kepada pengguna.
Atau kemudian membuat satu iklan tertentu yang kemudian dipromosikan oleh YouTube itu sendiri gitu ya.
Dua potensi ini kemungkinan besar memang dilakukan.
Gitu ya, salah satunya ya.
Dan memang kalau kita lihat harusnya kita bicara dengan konten yang lebih ke anak-anak.
Harusnya konten-konten yang memang ramah anak.
Gitu ya. Memang kan Google itu patokan pada mereka punya satu standar aturan tersendiri tentang hal.
Ya.
Mungkin dalam hal ini.
Naik.
Segala macam itu luar mereka gitu. Itu kan di wilayah yang mungkin berbeda pandangan dengan Indonesia.
Dan Indonesia memang kalau memiliki aturan tersebut harus Google atau YouTube menghargai aturan lokal yang ada.
Seharusnya seperti itu.
Kalau kita lihat video yang ditayangkan ini memang menggunakan bahasa Indonesia, Pak.
Itu dari pihak Kominfo maupun YouTube ini kecolongan.
Dan bicara soal hal itu.
Sebenarnya bagaimana peran antara Kominfo dan juga YouTube Indonesia dalam menyeleksi konten-konten yang akan tayang?
Baik itu iklan maupun konten utama dalam video video yang ada.
Ya kalau dibilang kecolongan ya memang pemerintah Indonesia ya ini kecolongan.
Gitu ya, karena betapapun kita tidak bisa berharap pada Google, pada YouTube.
Kemudian melakukan filtering terhadap konten-konten baik dan mana yang tidak bagi anak-anak.
Gitu ya. Karena kan cara pandang mereka kan cara pandang bisnis.
Selama orang itu mau beriklan, kenapa harus ditolak kan gitu ya.
Walaupun memang harusnya.
Memang ini kan cukup.
Ini kan harus ada pembedaan.
Kait tadi dikatakan bahwa mereka juga harus menghargai aturan lokal.
Memang harus seperti itu.
Karena betapapun ya kita ada aturan-aturan.
Ada biaya yang harus.
Diikuti, hormati gitu ya.
Mungkin juga memiliki cara pandang yang berbeda dengan mereka yang ke arah sana gitu.
Pak Heru, sebenarnya bagaimana Pak prosesnya untuk pengawasan konten yang ditayangkan di platform digital ini?
Nah, ini memang ini menarik kalau pengawasan ya.
Pengawasan itu kan harusnya YouTube, pihak Google melakukan pengawasan terhadap pertama konten gitu ya.
Yang.
Negara lain gitu ya.
Itu kan harus di.
Ada ketentuan-ketentuan yang memang harus dipatuhi.
Mungkin kita katakanlah kita.
Konten yang melanggar kesusilaan.
Kemudian juga ada mungkin ada hoax segala macam gitu ya.
Tapi kan memang pihak.
Mungkin memberikan ruang untuk itu gitu.
Sehingga mereka hanya berpatokan pada.
Iklan atau konten.
Ketika mendapatkan.
Serbuan dari netizen yang mungkin nggak.
Atau mungkin dapat komplain.
Kita ramai-ramai ngasih flag.
Baru kemudian mereka memperhatikan konten tersebut untuk di take down.
Katakanlah seperti itu gitu ya.
Ini memang pola hubungan atau komunikasi yang harus kemudian.
Ini diselaraskan kembali nih.
Aturan katakanlah ada undang-undang ITE.
Undang-undang anti pornografi segala macam gitu ya.
Yang harus mereka apa?
Gitu ya.
Kan mungkin penapisan di.
Konten-konten mereka termasuk juga iklan-iklan mereka gitu.
Karena kalau iklan itu.
Konten kita kemudian konten tersebut mau kita promosi.
Di YouTube.
Berarti Pak Heru, sebenarnya kebijakan untuk menentukan konten atau iklan apa
Yang bisa masuk di satu video.
Itu adalah wewenangnya dari pihak YouTube ya, Pak?
Lebih banyak dari pihak gitu.
Ketika ada komplain, ada gugatan, ada ketidaksetujuan masyarakat.
Melakukan take down.
Termasuk juga konten-kontennya gitu.
Sekarang kan kontennya ya begitu bebas aja.
Kita mau bikin konten apa segala macam.
Di laporan rame-rame baru mungkin itu jadi perhatian.
Atau mungkin baru di take down gitu.
Ini kan dari pihak platform digital atau pihak YouTube menyebutkan.
Sebenarnya pengelolaan konten ini bisa selalu diawasi ya Pak.
Lewat fitur yang namanya Supervised Experience.
Jadi para pengguna bisa diawasi dari sana.
Kalau melihat hal ini.
Seberapa efektif sebenarnya adanya opsi ini dalam pengawasan anak anak?
Atau konten bagi anak-anak?
Kurang efektif ya.
Catatan tersebut apakah memang ketika konten tersebut di upload ke YouTube itu.
Mengatakan mungkin konten ini untuk 18 tahun ke atas.
Berisi kekerasan, kata-kata yang nggak pantas segala macam.
Sebagai konten yang biasa.
Bisa dilihat oleh semua orang gitu ya.
Dan tidak melanggar ketentuan Google sehingga.
Iklannya juga bisa tersebar gitu ya.
Yang keberatan dengan konten tersebut baru menjadi perhatian gitu.
Yang harus ya Indonesia harus juga berdaya lah terhadap.
di youtube gitu ya
Aplikasi di YouTube gitu ya, aplikasi lainnya.
Setelah adanya dugaan.
Bernuansa LGBT ini.
Kemudian Kominfo mengaku telah memblokir ya.
Setelah mendapatkan laporan dari masyarakat.
Kuncinya memang dari tadi.
Biasanya akan ditindak.
Ketika sudah ada laporan dari masyarakat.
Apa yang sebenarnya bisa dilakukan oleh masyarakat?
Sebenarnya ada beberapa hal yang bisa dilakukan.
Kalau ada konten yang tidak sesuai.
Rame yang melaporkan.
Memberikan tag bahwa konten tersebut.
Katakanlah inappropriate gitu ya.
Kita tidak setuju dengan konten tersebut.
Tidak digubris oleh YouTube gitu ya.
Kita bisa melakukan pengaduan nih.
Juga mungkin video streaming lainnya.
Tuan gitu ya.
Tidak ada lembaga yang benar-benar mengawasi.
Day to day gitu ya. Kalau
yang mengawasi kontennya seperti apa gitu

Yang mengawasi.
kalau di televisi
kalau di televisi
kalau di televisi
kalau di televisi
Kan.
Orang yang.
kalau di televisi
kalau di televisi

Berbagi video ini merupakan.
Ini juga harus kita waspadai.
Karena ini juga.
Satu cara propaganda mungkin aliran tertentu.
Ada terorisme segala macam.
Macam yang mungkin juga.
Harus sama kita.
Dan juga memang yang mengawasi secara.
Pengawasan itu memang harus ada, baik itu dari pihak pemerintah maupun penyedia layanan platform digital ini ya.
Selain itu, bagi para orang tua juga khusus untuk konten-konten anak-anak.
Penting untuk terus bisa mendampingi saat menyaksikan konten di platform digital ya.
Terima kasih banyak Pak Heru Sutadi sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Sehat selalu, Pak.